Banjir sejak sepekan terakhir membuat 3.410 rumah,
Sawah, 51 desa dan 10 kecamatan terendam banjir.
Bahkan beberapa desa terisolir.
Desa Trucuk adalah salah satunya.
Sudah satu minggu akses jalan darat mereka terputus.
Jalan penghubung menuju jembatan penyeberang Bengawan Solo digenangi air hingga 1,5 meter.
Perahu motor menjadi tumpuan warga untuk beraktivitas termasuk bersekolah.
Loh, Ita, emang sekolahnya masuknya jam berapa?
Lah ini sudah jam 7 ini.
Kamu kenapa terlambat ini tadi?
Ya, tadi kan harus berjalan kaki dulu buat ambil.
Udah, terus baru berangkat sekolah.
Oh, motornya ini di pengungsian gitu ya?
Rumahmu kena banjir.
Ita Viana, siswi kelas 12 SMK 3 Bojonegoro ini harus berjuang menembus banjir menuju sekolahnya.
Beruntung sekolah memberikan dispensasi keterlambatan.
Perjuangan Ita tak hanya selesai ketika sudah sampai di sekolah.
Saat pulang, Ita harus menghadapi luberan sungai.
Dan air di jalan menuju rumahnya yang semakin meninggi.
Kepulangannya memang tepat saat level banjir Bojonegoro naik statusnya menjadi siaga merah.
Ita pun harus kembali menitipkan motornya.
Bersama dengan masyarakat lainnya, Ita harus berjalan kaki menerobos banjir.
Bantuan berupa perahu karet tentu dibutuhkan.
Tak hanya sebatas membantu transportasi.
Namun juga membantu proses distribusi bantuan seperti nasi bungkus dan makanan bayi.
Yang juga sangat dibutuhkan.
Tak, ini saya jadi tahu kenapa kamu tadi berangkat itu terlambat.
Karena memang harus nempuh jalan kayak gini.
Nggak ada kendaraan roda 4, nggak ada kendaraan roda 2.
Bisa dilihat semuanya jalan kaki gini ya.
Ini kamu dari SMP ya? Setiap tahun nerjang kayak gini?
Iya, dulu pernah 2007 sampai enggak bisa dilewati orang.
Nggak bisa dilewati orang itu kamu izin.
Tapi kalau masih kayak gini kamu pernah agak bolos?
Setelah berjalan kaki 1 jam, Ita akhirnya sampai di rumah.
Sesampai di rumah, Ita justru tak bisa beristirahat.
Banjir sudah mengelilingi rumahnya.
Bersama orang tuanya, Ita memutuskan untuk mengungsi.
Ya harus sekolah.
Karena sudah kelas 3 mau ujian.
Ya terpaksa yang nginep di temennya atau kakaknya.
Atau saudara-saudaranya, familinya.
Orang tua Ita mengungsi ke rumah saudaranya.
Sedangkan Ita memilih menginap ke rumah temannya yang dekat sekolah.
Perjalanan menerjang banjir pun harus ditempuh kembali.
Temannya agar esok.
Tak.
Ya.
oh kangen spraying
Ya beneran.